Kalau Tiana nggak pernah cerita sama kamu, memang Mbak yang melarang dia untuk cerita sama kamu.
Karena Mbak sama Mas Avandi itu malu.
Jadi gini, Mas Avandi itu punya utang sama bank 5 miliar.
Dan sekarang kami nggak sanggup bayar.
Makanya debt collector itu datang ke sini untuk ngejar Tiana.
Karena waktu kita ngajuin utang, Tiana sebagai penjaminnya Mas Avandi.
Benar apa yang diceritakan sama Mbak Ulfa tadi.
Lagi-lagi si Wulan ingkar janjinya sama gue.
Mau cari masalah dia sama gue.
Ih, Bella, lu tuh udah ngaco ya?
Lo mau ngelabrak si Wulan depan Roman?
Kalau lu ngelabrak si Wulan depan Roman, nama baik lu tuh bisa hancur.
Tika, terus mau gimana lagi?
Ya mana gue bawa handphone sih, Bel?
Handphone gue di kelas lah, ini kan lagi jam pelajaran.
Apa air mineral ini juga atas dasar kemanusiaan?
Gak pakai rasa.
Gak ada cinta.
Apa lo udah bener-bener gak peduli lagi sama ikrar cinta kita?
Maafkanlah.
Sama lambang kebangsaan kita.
Jika ku tak sempurna.
Maafkan jika kau terluka.
Akhirnya lo kasih Devon aja.
Karena gue bukan korban bencana alam.
Lo kenapa bengong aja, ha?
Lo gak dengar apa yang tadi udah diomongin sama Roman?
Udah deh Wulan, lo tunggu apa lagi?
Mendingan sekarang lo putusin Roman.
Kalau lo udah putusin Roman, semua masalah juga pasti bakalan beres.
Dan perjanjian lo sama gue itu bakalan selesai.
Lumayan deh, biarpun gue gak bisa sekolah, tapi gue jadi bisa ngerjain tugas di kafe.
Roman Picisan, lo udah lihat videonya?
Duh, gak masuk pesan gue. Kenapa sih HP-nya si Roman?
gila udah etel nya
Apaan sih tuh cowok?
Emang gue cewek apaan dikedipin?
Eh, balikin tasnya.
Tas gue diambil lagi.
Aku sengaja memanggil Mbak Ulfa itu untuk nunjukin kalian ini.
Kenapa dia ke rumah kita?
Kenapa kamu gak pernah cerita sama aku?
Kamu juga kenal dia?
Dia itu debt collector.
Kalau Tiana nggak pernah cerita sama kamu.
Memang Mbak yang melarang dia untuk cerita sama kamu.
Karena Mbak sama Mas Avandi itu malu.
Mas Avandi itu punya utang sama bank 5 miliar.
Dan sekarang kami nggak sanggup bayar.
Makanya debt collector itu datang ke sini untuk ngejar Tiana.
Karena waktu kita ngajuin utang.
Tiana sebagai penjaminnya Mas.
Avandi.
untuk masa tolong kamu maksud kita
kamu tidur dulu kan
aku sedang bagan
Ditransfer ke rekeningnya Mas Avandi.
Nanti biar Mas Afandi aja yang langsung bayar ke orang itu.
Tapi setelah hari ini.
Aku nggak mau lihat orang ini muncul lagi di rumah ini.
Mengganggu Tiana dan Wulan.
Iya, Andika, pasti kok.
Sampai kapan keadaannya akan seperti ini?
Rasanya aku seperti menggenggam bom waktu.
Yang siap meledak kapan pun dan hancurkan semuanya.
Perasaanku tidak enak.
Sepertinya Tiana dan Ulfa.
Memang menyembunyikan sesuatu dariku.
Minggir lu.
Udah.
Untuk dan mau lari lagi ya.
Lu cari penyakit aja lu ya.
Gue gak bakal ikut campur.
Kalau lu nyopetnya nggak depan mata gue.
Udah sini tasnya.
Mau lo apa?
Hah? Yang paksa gue pakai cara kasar ya?
Waduh, dia nantangin.
Hajar, hajar, udah hajar.
Sampai jumpa.